Ya, Maggie, tentunya dengan digratiskan selama satu bulan ini bus Damri membantu masyarakat yang tinggal cukup jauh dari beberapa kota ya.
Ya, benar sekali. Dan tarifnya tadi kita juga bisa lihat 80.000 hingga 100.000 ya, Heranov.
Cukup murah tentunya ini.
Iya, cukup, saya merasa ini mungkin ya cukup.
Oke, kita ke informasi berikutnya. Bandara Internasional Jawa Barat atau Bandara Kertajati resmi beroperasi setelah menerima limpahan 12 rute penerbangan dari Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Letaknya yang jauh dari pusat kota dikhawatirkan kurang menarik minat masyarakat.
Meski begitu, kehadiran bandara ini diyakini akan berdampak positif terhadap perekonomian di Jawa Barat.
Senin pagi, suasana di Bandara Internasional Jawa Barat atau Bandara Kertajati Majalengka tidak seperti biasa.
Sejak pagi penumpang sudah memenuhi terminal keberangkatan untuk melakukan check-in sebelum penerbangan.
Hal ini merupakan imbas dari pengalihan 12 rute penerbangan dari Bandara Husein Sastranegara Bandung.
Ke Bandara Kertajati.
Ada 4 maskapai yang resmi memindahkan penerbangan keluar Pulau Jawa dari Husein Sastranegara Bandung ke Kertajati.
Yaitu Garuda Indonesia, Citylink, Lion Air, dan AirAsia.
Keempat maskapai ini setiap harinya dijadwalkan akan melakukan 19 jadwal penerbangan ke 12 kota di Indonesia.
Seperti ke Medan, Palembang, Padang, Batam, Pontianak, Banjarmasin, dan Makassar.
Kesiapan kami adalah yang
Pertama jelas melakukan semua pengecekan fasilitas layanan penumpang dan layanan penerbangan.
Memastikan bahwa semua fasilitas dapat digunakan.
Dan memastikan semua tenan yang sudah ada di Bandara Kertajati ini sudah mulai melayani penumpang sejak dari pukul 5 tadi pagi.
Berbagai fasilitas penunjang seperti counter check-in, alat pemindai X-ray, panel informasi penerbangan, toilet, tempat ibadah,
Dan kursi tunggu sudah siap untuk digunakan.
Ya, saat ini saya berada di boarding room Bandara Kertajati.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat-lihat seperti apa kesiapan fasilitas yang disediakan di boarding room atau ruang tunggu Bandara Kertajati ini.
Di boarding room sudah disediakan berbagai fasilitas yang bisa digunakan sambil menunggu.
Mulai dari kursi, taman bermain anak, tenan penjual makanan, hingga colokan listrik.
Untuk moda transportasi darat, dari Kertajati menuju Bandung,
Sebanyak 10 angkutan umum sudah tersedia di Bandara Kertajati.
Pemindahan bandara ke Kertajati ini tentunya jika kita melihat dari sisi yang berbeda,
Ada potensi ataupun peluang ekonomi yang bisa dimanfaatkan khususnya bagi warga Majalengka dan sekitarnya.
Ini memang sudah mulai terlihat seperti adanya kehadiran warung-warung makan.
Ataupun usaha ekonomi kecil, kemudian hadirnya perhotelan.
Serta ada penyerapan tenaga kerja khususnya di Bandara Internasional Jawa Barat ini.
Dan tentu ini hanya sebagian kecil dari potensi-potensi lain.
Yang mungkin masih bisa digali dan ini tentunya menjadi PR bersama.
Baik pemerintah maupun masyarakat, bagaimana memanfaatkan potensi ini.
Franky Wijaya, Kavijati, Majalengka.